Semalam kan gue ngerjain si Adriana sama Alex berduaan sama Reva.
Kalau Reva dia apa-apa.
Juga gimana ya?
Udah di rumah.
Oh, alhamdulillah ya Allah.
Soalnya tadi pas di jalan, gue sama Haikal tuh dikerjain sama Alex.
Gue takutnya lo dikerjain juga sama Alex.
Gue tadi untungnya dibantuin sama.
Kalau enggak, wah udah babak belur kali gue sama Haikal tadi di jalan.
Emangnya tuh anak kadang-kadang.
Ya tapi sih gue udah nyampe rumah sih dengan selamat.
Tadi gue emang sempet tuh dikejar-kejar sama anak anak Black Cobra.
Tristan sama temen temennya.
Tapi gue berhasil melarikan diri.
Udah juga ya lo ternyata.
Ya udah, alhamdulillah kalau lo gak kenapa-napa, Re.
Seperti yang tadi gue dijelasin idenya Reva.
Gue sih mau aja, Kal.
Tapi kalau gue ketawa sama anak black cobra gimana dong?
Boy. Very-very kepedean luan.
Eh, Tok, Tang.
Dari jaket atau apa pun yang gue pakai, pasti ketahuan sama Black Cobra.
Kalau gue itu anak AJ.
Justru itu, Wan.
Makanya lo jangan pakai atribut anak jalanan.
Dan yang penting.
Lo usahain ngejauh dari anak-anak Black Cobra.
Sebisa mungkin lo hindarin tuh konflik.
Insya Allah, Be.
Ya, selama ini sih.
Alhamdulillah kita emang gak pernah yang mulai duluan kan.
Ya bagus kalau lo gak pernah mulain.
Tapi lu jangan selalu pakai moto.
Lu jual gua ngebeli.
Emangnya kita pengecut?
Yang bilang lo pengecut siapa?
Yang biasanya main curang, main keroyokan.
Jawara juga kalau dia bisa menghindar, dia menghindar.
Insya Allah kita bakalan lebih hati-hati.
Kita semua jalan dulu ya, Be.
Biar gue doainnya dari sini ya.
siap ya be
jangan nekat bang
eh untuk hari kayak ini terlalu cepetish ya
Datang ke sini.
Emang ada apa?
Kenapa mukul gue?
Karena lo udah ngerebut cewek gue.
Lo keterlaluan banget, Mon.
Kita sahabatan udah lama banget.
Tapi lu berani-berani ngambil cewek gue.
Cewek lu siapa?
Dan lu denger gue ya.
Gue sama Bella tuh gak ada hubungan apa apa.
Dan gue juga sekarang baru tahu.
Kalau Bella itu cewek lo.
Denger omongan gue deh.
Bisa pegang janji gue.
Gue sama dia.
Dan gak ada hubungan apa-apa.
Bilang ke dia.
gue juga udah bilang ke dia kalau gue tuh cuma cinta sama raya
gue mau mandi
gue mau mandi
Yuk.
Yo, Mon.
Kita lagi di perjalanan nih menuju sirkuit.
Ya, buat jagain si Boy.
Soalnya ada ancaman nih. Kayaknya anak Black Cobra bakal.
Bakalan rese lagi nih, apalagi dia dibantuin Bang Kobar.
Nah, pertanyaannya, lu bisa nggak nyusul ke sirkuit kira-kira?
Ntar kalau gue lewat, gue sekalian kasih tau Abah deh, ya.
Oke cakep Mon, gua like kalau begitu.
Thank you buat tungguin dan lu gua harap buru-buru ya.
Gue harus menang dari lo, Boy. Gimana pun caranya. Harus.
Lu datang juga, Boy.
Boy, mendingan lu mengundurkan diri. Gue gak mau lu malu.
Lu mendingan pulang, lu belajar catwalk.
Oke, saya ucapkan selamat datang di ajang The Real Indonesian Biker 2016.
Kami dari panitia akan mengarahkan bagaimana tata pelaksanaan dari sesi latihan ini.
Nah, ini merupakan sesi latihan di mana kalian para bikers.
Bakalan menyiapkan diri Anda, membiasakan diri Anda dengan sirkuit yang telah kami siapkan.
Dan juga dengan motor-motornya.
Karena kami dari panitia yang menyiapkan motor-motornya.
Dengan kesempatan ini juga kami ingin menyampaikan bahwa tujuan dari race ini adalah untuk mencari pembalap terbaik.
Yang nantinya akan kita ikutkan di tim juniornya Indonesia Biker.
Nah, mereka yang terpilih bakalan kita gembleng dan bakalan kita didik.
Untuk menjadi pembalap MotoGP.
Luar biasa ya.
Di ajang sesi latihan ini juga nanti kita akan menentukan nomor posisi.
Untuk Anda semua start pada balapan yang sesungguhnya.
Nah, untuk lanjut ke sesi selanjutnya, 10 pembalap dengan waktu tercepat.
Itu bakalan kita pilih untuk lanjut ke sesi selanjutnya ya.
Nah, itu aja untuk seluruh pesertanya, boleh silakan berganti pakaian di ruang ganti sebelah sana.
Oke, terima kasih atas perhatiannya.
Alhamdulillah, akhirnya sampai juga.
Alah, geus berat ngangkatan onderdil gelut, asal leuleus mah.
Aduh, kalau umur mah tidak bisa dibohongi ya.
Itu mah kamu meren.
Saya mah strong strong saja.
Ya, oh, Abah mah strong, udah teman tuan ngangkat onderdil.